Non Ratu kok akhir-akhir ini kelihatannya aneh, Non.
Kemarin aku bilang sama Baja.
Kalau aku mencintai dia.
Gue cuma pengen bilang.
Kalau perkataan lu kemarin itu salah.
Lo cuman anggap gue sebagai kakak yang bikin lo ngerasa nyaman.
Lo telah salah mengartikan perasaan lo ke gue.
Perkataan lu kemarin itu.
Gue anggap nggak pernah ada.
Aku nggak pernah.
Aku nggak pernah mengungkapkan perasaanku dengan gampang.
Udah sejak lama aku nggak pernah merasakan kehangatan.
Udah sejak lama aku nggak pernah merasakan kenyamanan.
Aku nggak pernah ngerasain kehangatan dalam hati aku.
Tapi begitu kamu datang,
Kamu membuat aku memiliki semangat hidup lagi.
Ternyata perasaan aku ini membuat kamu terganggu.
Tapi aku benar-benar mencintai kamu, Bajak.
Lu salah, Ratu.
Lu nggak mencintai gue.
Lu cuman anggap gue sebagai kakak.
Seperti halnya gue anggap lu sebagai adik.
Jangan pernah mencintai gue.
Dan jangan pernah cari gue lagi.

aku nggak tahu bu
aku nggak tahu bu
Kecil. Seharusnya aku ngomong kalau ke kamu.
Kalau aku berharap kamu bahagia.
Kamu harus bahagia, Baja.
Baja, sejak pertama kali aku ngeliat kamu.
Kamu tuh selalu sedih.
Jadi kalau Ratu bisa ngebuat kamu bahagia,
Aku pasti bakal seneng banget.
Sophie, apa pun yang terjadi,
Gue tuh gak bakal sama Ratu.
Kalian berdua kan saling mencintai, Bayu.
Aduh, Bajak itu alasan basi banget.
Sophie, bukan itu alasannya.
Gue tuh takut.
Gue tuh takut kalau Ratu sama gue.
Dia bakal menderita.
Bagja, kalian berdua tuh sama-sama saling cinta.
Aduh Baja, kok masalah sepele kayak gini kamu bikin rumit sih?
Suatu hari nanti.
Gue bakal jelasin semuanya.
Gue sekarang akan pergi liburan beberapa hari.
Dan nanti kalau gue balik,
Semuanya akan kembali seperti awal.
Gue akan memulai hidup baru lagi.
Dan ya semuanya balik seperti dulu lagi.
Tahu orang.
Lo tuh emang beneran suka sama Bajak gak sih?
Gila ya lo, muka badak banget.
Kemarin pacaran sama dokter Edgar, terus sekarang udah ngerayu Baja.
Emang hati lo bisa secepat itu ya berubahnya?
Syukur, syukur Bajak gak jadi sama lo.
Lagian lo ganti pacar udah kayak ganti handphone.
Sophie, kamu dengar ya.
Semuanya itu nggak seperti yang kamu lihat.
Sebelumnya aku memang pernah mencoba untuk mencintai Edgar.
Tapi ternyata orang yang aku cintai sebenarnya cuma bajak.
Aku juga ngerasa bersalah sama Edgar.
Tapi asal kamu tahu, perasaan orang itu nggak bisa dipaksain.
Dik, ini gue bawa pizza buat lo.
Ayo Dik, dimakan, ini masih anget.
Dulu lu pernah bilang kalau lu punya pacar yang cantiknya seperti bidadari.
Dan lu pengen kenalin ke gue.
Cewek itu Ratu kan?
Kalau lu lihat dia sekarang, lu pasti akan bangga banget, Dik.
Dia itu jauh lebih cantik sekarang.
Dik, gue bawa pizza ini buat.
Buat nebus kesalahan gue.
Satu potong buat membayar kesalahan gue karena.
Karena gue udah ngerebut kemenangan lo waktu itu.
Yang sepotong lagi buat kesalahan gue. Karena gue udah ngebiarin lo pergi dengan sia-sia.
Dan yang sepotong terakhir, kali ini gue akan membuat Ratu sakit hati.
Siapa yang bakal ditunjuk sama bokap lo untuk ikut tahun ini?
Wah, pasti gue. Gue kan yang paling jago di sini.
Eh, gua juga jago. Pukulan gua paling dahsyat. Tau nggak?
Gua.
Ini ya, bentar lagi kan ada pertandingan tinju kelas bulu.
Mereka tuh pada ribut, minta dikirim dari tempat kita ini.
Kesempatan bagus buat si Baja nih.
Pak, Bapak kirim saja Pak.
Betul, Pak? Yes!
Sobi, mintain formulir satu lagi ya.
Satu lagi, buat siapa ya?
Saya, Pak, ya? Saya, Pak.
Saya.
Buat bajak lah.
Pasti bakal seru.
Tapi Pak, bukannya Baja kurang begitu jago, Pak.
Jangan-jangan tadi dia malu-maluin lagi, Pak.
Enak aja lo. Bajak tuh jago tau.
Lihat aja nanti lo pasti dikalahin sama Baja.
Gue akan melupakan segala sesuatu tentang Ratu.
Ini demi dia.
Dan demi gue juga.
Calon juara baru telah tiba.
Eh, asal lo tau aja ya.
Pelatih itu udah milih lo untuk tanding minggu depan.
Selamat ya, Bajak ya.
Saya datang untuk mengucapkan terima kasih.
Atas kepercayaan Bapak.
Berusaha sehebat mungkin dan sebaik mungkin.
Kalau kamu menang nanti.
Ini bisa diibaratkan sebuah hutang yang terlunas.
Kamu akan benar-benar menjadi petinju dan diakui.
Kamu bebas melakukan apa pun.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih banyak.